Inilah melon yang ditanam petani di Wates, Kabupaten Blitar.
Di saat petani di daerah lain merugi akibat curah hujan yang tinggi karena hasil panennya rusak.
Namun mereka justru tetap meraup untung.
Pasalnya melon yang mereka hasilkan tetap berkualitas sesuai standar permintaan pasar.
Ya, petani di Wates ini menanam melonnya di greenhouse.
Sehingga tanaman mereka tetap aman.
Rata-rata mereka menanam 600 pohon di lahan seluas 10 x 40 meter.
Wilayah yang dikenal sebagai daerah kering ini mulai banyak menggunakan sistem greenhouse.
Di sini kan tanahnya tanah kering.
Nah, saya nanam melon ini di greenhouse itu satu tahun bisa 3 kali.
Meskipun musim hujan itu masih tetap bisa tanam, masih bisa bagus.
Petani pun tak kesulitan memasarkannya karena telah ditunggu pengepul.
Melon orange atau biasa dikenal sebagai rock melon ini.
Memiliki daging tebal dengan rasa yang manis dan tahan lama.
Melon ini juga tak dijumpai di pasaran lokal.
Karena produknya untuk ekspor serta memenuhi pesanan swalayan di ibu kota.
Ini meliputi untuk pasar supermarket, juga untuk ekspor.
Untuk supermarketnya dari Surabaya sampai Jakarta.
Terus ekspornya ke Singapura dan Hong Kong.
Dalam sekali panen, petani menghasilkan rata-rata di atas 1 ton untuk luas lahan 10 kali 40 meter.
Setiap 3 bulan masa panen tiba, petani mengantongi uang di atas 10 juta rupiah.
Meski cuaca buruk, puluhan petani melon di wilayah Wates masih bisa tersenyum manis.
Semanis rasa melon yang mereka hasilkan.
Blitar, Jawa Timur.